Kita ke olahraga lainnya, Sukma Lintang Cahyani dijuluki Spider Cat.
Lantaran prestasinya di olahraga ekstrim panjat tebing.
Berikut kita lihat liputannya.
Pertamanya lihat, terus disuruh sama pelatih, suruh manjat, terus coba 1 sampai 2 kali bisa.
Karena di olahraga panjat tebing ini, menurut saya memacu adrenalin dan seru sama.
Karena saya suka tantangan, jadi saya memilih olahraga.
Ayahku, karena ayahku mengenalkan olahraga panjat tebing ini sama aku.
Dan akhirnya saya pun tertarik dengan olahraga panjat tebing ini.
Di Ngawi, juara 1 kategorinya.
Karena saya masih sekolah dan saya kelas 6.
Maka saya harus bisa membagi waktu untuk belajar sama olahraga.
Panjat tebing ini.